Manuver Partai Nasional Demokrat mendekati partai-partai oposisi disebut sebagai upaya persiapan menghadapi Pilkada 2020 serta Pemilu 2024.
Namun Partai Nasdem menyebut upaya silaturahmi perlu dilakukan dengan tetap menghormati posisi masing-masing dari partai.
Ketua Bidang Media dan Komunikasi Publik Partai Nasdem Willy Aditya menyebut pertemuan Partai Nasdem dengan PKS.
Dan rencana pertemuan Nasdem dengan PAN pada akhir bulan November nanti merupakan bentuk silaturahmi kebangsaan yang perlu dilakukan.
Nasdem dan PAN belum membahas secara rinci soal Pilkada 2020, apalagi Pilpres 2024. Presiden PKS perannya adalah
Namun kedua partai memiliki kesepahaman untuk membangun demokrasi dengan prinsip check and balances.
Sementara pengamat politik dari Indobarometer Muhammad Kodari menyatakan bahwa melihat pertemuan ini wajar dilakukan pasca pemilu.
Manuver Nasdem dinilai tidak akan merusak.
Koalisi Kabinet dari Joko Widodo Ma'ruf Amin dalam jangka pendek karena komunikasi Surya Paloh dan Presiden Jokowi masih terjaga.
Ya, ini silaturahmi kebangsaan kita menamakannya. Karena apa?
Tentu sesama institusi partai politik, dia memiliki tugas-tugas konstitusionalnya.
Kita harus saling menghormati di mana posisi masing-masing, ada yang di dalam kabinet bersama-sama pemerintahan, ada yang di luar kabinet.
Tapi sama-sama harus menjalankan.
Apa itu check and balance terhadap program dan jalannya pemerintahan di Senayan.
Jadi komitmen itu harus sama-sama demokrasi yang matang.
Pak Surya, Pak Sohibul Iman, dan mungkin akhir bulan ini kita akan ke PAN gitu dengan Pak Zulkifli Hasan.
Itu ingin kita merawat demokrasi ini kan sebuah hal yang kita perjuangkan bersama.
Dan dia harus tetap dijaga kesehatannya biar tidak flu, biar tidak pilek, apalagi batuk gitu.
Bagaimana memajukannya dengan proses check and balances gitu.
Jadi saling menghormati posisi dan tetap menjaga proporsionalitas itu di gedung DPR sana.
Partai Nasdem pasti ingin menjadi partai besar.
Yang kedua, Nasdem ataupun Surya Paloh mungkin melihat bahwa mereka ya berusaha untuk mendukung Pak Jokowi dengan cara membangun sebuah aliansi politik atau kubu politik yang berbeda dengan yang sudah dijalin oleh PDI Perjuangan atau Gerindra begitu.
Dan saya juga melihat sinyal-sinyal atau tanda-tanda ya bahwa Pak Jokowi juga membutuhkan dukungan dari Nasdem.
Itulah ciri khas dari seorang Jokowi yang notabene menjadi presiden dan dia bukan seorang ketua partai politik.
Jadi dukungan-dukungan politiknya dia peroleh dari para ketua-ketua umum.
Jadi Pak Jokowi ini politiknya adalah politik keseimbangan.
Dia berusaha menjaga hubungan baik dengan semua ketua umum partai.
Tapi pada titik tertentu pasti terjadi perbedaan pandangan.
Terjadi perbedaan agenda, terjadi perbedaan pemikiran.
Nah, pada saat itu ya menurut saya ya, kalau kacamata Pak Jokowi, dia harus punya beberapa titik dukungan, tidak hanya satu titik saja.
Karena kalau satu titik itu berbeda dengan dia, sementara dia tidak punya backup dukungan, maka dia akan mengalami kesulitan.